Sementara itu, kasus eksploitasi ABK Indonesia di kapal nelayan Tiongkok.
Hanya satu contoh dari sekian banyak kasus yang tidak mencuat atau tidak muncul di publik.
Iya, betul sekali. Buruknya tata kelola perekrutan dan pengawasan pekerja migran perikanan Indonesia.
Diduga menjadi salah satu penyebabnya.
Serikat Pekerja Perikanan Indonesia atau SPPI mendesak pemerintah memperbaiki tata kelola perekrutan.
Penempatan, dan Pengawasan Pekerja Migran Perikanan.
Hal ini diperlukan agar pekerja Indonesia bisa memperoleh kepastian hukum ketika bekerja.
Dibutuhkan badan khusus untuk mengelola tata kelola ini mengingat pekerjaan perikanan di luar negeri.
Melibatkan banyak sektor kementerian dan melibatkan hukum internasional.
Selain itu, SPPI meminta pemerintah melakukan investigasi secara menyeluruh.
Terhadap kasus di kapal Tiongkok baru-baru ini.
Hal ini diperlukan untuk menimbulkan efek jera bagi perusahaan yang telah berlaku sewenang-wenang terhadap ABK-nya.
Segera perbaiki tata kelola perekrutan, persiapan, dan penempatan pekerja migran pelaut perikanan ini.
SPPI berharap perba apa itu harus ada kepastian hukum bagi perusahaan yang boleh dan yang tidak boleh merekrut yang mana.